Ada ibu dibunuh bapak, anak histeris.
Seorang perempuan di Kecamatan Tompaso Baru, Minahasa Selatan
Harus meregang nyawa di tangan suaminya sendiri.
Kepergian korban menyisakan duka mendalam bagi sang anak.
Pecah tangisan seorang bocah laki-laki.
Saat menghantar ibunya ke tempat peristirahatan terakhir.
Di rumah duka di Desa Temboan, Kecamatan Tompaso Baru, Minahasa Selatan.
Ia terus meraung di peti jenazah sang ibu minggu kemarin.
Sang ibu Rohinda Tompunu meninggal dunia secara tragis.
Perempuan berusia 24 tahun tersebut meninggalkan dua anak berusia 7 tahun.
Dan juga bayi yang baru berusia 3 pekan.
Rohinda Tompunu tewas di tangan suaminya sendiri.
Pria berusia 26 tersebut menganiaya istrinya.
Dengan senjata tajam saat sedang tidur Jumat lalu.
Kemudian tersangka pergi ke rumah mertuanya berinisial JT.
Dan kali ini JT menjadi korban penganiayaan.
Hingga harus dirawat di rumah sakit.
Pada saat malam hari antara korban dengan tersangka pulang tidur ke rumah.
Yang membangunkan tersangka.
Sehingga tersangka tersebut berpikiran yang bagaimana.
Mengambil senjata tajam di dapur.
Dan melakukan penganiayaan terhadap istrinya.
Tersangka akan dijerat dengan pasal berlapis 340 KUHP.
Dengan ancaman penjara seumur hidup atau minimal 20 tahun penjara.
Edward Siwi, Kompas TV, Minahasa Selatan,